Special segmen di Indonesia Aja in association with Orang bilang Indonesia tanah surga. Lempar kayu, lempar batu pun jadi tanaman. Desa wisata Sanankerto, Kabupaten Malang, Jawa Timur adalah salah satu surga itu. Tanahnya subur, alamnya sejuk dan mempesona. Desa Sanankerto juga punya 24 hektar hutan bambu dengan 115 jenis bambu di dalamnya. Anugerah alam yang indah ini dimanfaatkan betul oleh warga dengan mengubahnya menjadi spot wisata edukasi, hiburan dan juga tradisi. Dan itu mengantarkan Desa Sanankerto ini menjadi salah satu dari 50 desa wisata terbaik Indonesia 2021. Lokasi Desa Sanankerto mudah dijangkau. Dari Bandara Abdurrahman Saleh Malang hanya perlu perjalanan